Aku tahu di mana tempat itu berada.
Kalian jangan nuduh sembarangan. Mana buktinya? Mana? Eh, pengen bukti? Buktinya ada di rumah Pak.
Babi ngepet itu ternyata ibu kamu yang sudah kamu paksa untuk jadi babi ngepet. Bukan.
Bukan saya pelakunya.
Iya, Emak udah maafin Entis. Ah, giliran sekarang aja mau minta maaf sama emaknya.
Tahan emosi kalian.
Dia ini sudah menodai desa kita, Raden.
Dan dia sudah berperilaku syirik.
Dan dia berniat mau membunuh ibunya, Raden.
Semoga Allah merahmati kalian.
Dan juga selalu menunjukkan jalan yang benar untuk kita semua.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Ada berita apa?
Kami melihat Raden Kian Santang tadi malam di desa.
Di sebelah timur kota raja.
Putraku Kian Santang sudah kembali.
Berita yang selama ini sudah aku tunggu-tunggu.
Kepada Nyai Ratu Subanglarang.
Jika putranya yang selama ini ditunggu-tunggu.
Dan beritahukan kepada Nyai Ratu Subanglarang.
Jika putranya yang selama ini dirindukan.
Sebentar lagi pulang.
Di hadapan Kanda Prabu.
Aku harus tetap berpura-pura sakit.
Dinda Kentring Manik.
Dinda belum sehat.
Untuk apa Dinda memaksakan kemari?
Mohon ampun Kanda Prabu.
Ada yang ingin Dinda bicarakan.
Tubuh Dinda semakin hari semakin lemah.
Dan entah apa yang akan terjadi.
Racun ini begitu kuat.
Dan bisa menjalar kembali kapan.
segala daya upaya
Akan Kanda lakukan untuk kesembuhan.
Dinda benar-benar takut.
Belum bertemu dengan orang tua Dinda, Kanda.
Jika Kanda berkenan.
Untuk pulang ke Japura.
Kapan Dinda akan pergi?
Hari ini juga.
Terima kasih, Kanda.
Sandiwaraku berhasil.
Kanda Prabu tidak menyadari kebohonganku.
Ada dua.
Yang tidak perlu kamu ketahui.
Baru.
Kejar orang itu dan dapatkan kembali kujang kembar yang sudah dia curi.
Siapa sebenarnya dia? Aku harus sesegera mungkin menemukan demi mencari pusaka kujang kembar.
Memakai mustika Sukma Manggala.
Jangan menganggapku enteng.
Aku punya jurus mematikan mustika.
Aku tahu di mana.
Itu berada. Bodas, kita pergi sekarang juga.
Tidak ada tanda-tanda kehadiran orang itu maupun pusaka kujang kembar.
Apa yang salah?
Apa kita dijebak?
Nyai Ratu, Nyai Ratu Subang Larang, ada kabar gembira.
Gusti Prabu menyuruh para prajurit untuk menyambut kedatangan Raden Kian Santang.
Putraku, benarkah Nyi Omas? Seluruh istana teh sudah tahu.
Kalau Raden Kian Santang.
Hari akan datang ke Pajajaran.
Ya Allah, alhamdulillah.
Gusti Ratu teh kenapa?
Tadi teh Nyai Ratu bahagia. Sekarang teh Nyai Ratu sedih.
Bagaimana kalau putraku Kian

Aku menjadi seorang pelayan, Nyi Mas.
Raden Kian Santang teh orang yang sangat bijaksana.
Pasti teh dia bisa menerima keadaan Nyai Ratu sekarang.
Lebih baik kita siapkan makanan yang paling enak untuk Raden Kian Santang.
Nyai Subanglarang, hari ini aku akan mengadakan perjalanan ke Japura.
Maaf Gusti Ratu, apakah tidak sebaiknya menunggu dulu kedatangan Raden Kian Santang?
Karena aku ingin bertemu dengan putraku.
Aku ingin sekarang.
Sampai jumpa.
tidak ini bukanlah fansnatya in reached u portula
Sampai jumpa.